Kita beralih ke informasi lainnya, seorang pemuda di Inggris tanpa sengaja berhasil menaklukkan virus WannaCry yang telah menyebar ke ratusan negara.
Namun sayangnya virus yang dihentikan Markus tersebut ternyata baru versi 2.
Sedangkan versi terbaru, yakni versi 3, telah disiapkan oleh sang hacker untuk kembali meneror para pengguna komputer.
Inilah Marcus Hutchins, pemuda 22 tahun asal Inggris yang menjadi pahlawan setelah berhasil menaklukkan virus WannaCry yang telah menyebar hampir ke 150 negara.
Marcus berhasil menjinakkan virus WannaCry setelah tanpa sengaja menemukan sampel WannaCry yang terhubung dengan alamat web yang tidak terdaftar.
Ia lalu mendaftarkan domain itu agar dapat dipelajari.
Namun tanpa diduga, aksinya itu justru membuat virus mendadak nonaktif begitu domain sudah terdaftar.
Meski serangan WannaCry kini sudah berangsur melambat, namun jangan gembira dahulu.
Menurut pakar telematika dari ITS Haryadi, virus yang dihentikan Markus adalah versi 2.
Sedangkan sang peretas saat ini sudah menyiapkan versi 3 yang siap disebarkan.
Tapi saya yakin yang menyerang Jerman itu sudah ketiga.
Karena menurut teman saya yang di Jerman ini sudah tidak menggunakan, tidak memanfaatkan backdoor yang ada.
Versi 2, tapi background lain yang juga belum terdefinisikan gitu ya.
Hingga saat ini masih belum diketahui versi 3 virus WannaCry menyebar di Indonesia.
Namun Haryadi menyarankan agar masyarakat tidak mengaktifkan server message block dan makro di sistem Microsoft.
Versi 3 ini juga bisa menyebar tanpa pemilik mengklik link di email yang dikirim peretas.